Kita ke informasi lainnya, pasca hujan deras yang mengguyur kota Medan,
Sebuah pohon tumbang menimpa lokasi vaksinasi COVID-19 di Puskesmas Pasar Merah.
Jalan HM Joni, Medan, Sumatera Utara pada hari Selasa.
Meski tidak ada korban jiwa, peristiwa ini mengakibatkan atap kanopi ambruk.
Puluhan petugas gabungan pemerintah Kota Medan dan TNI Polri.
Selasa pagi membersihkan pohon buah roda atau hura crepitans yang tumbang.
Menimpa Puskesmas Pasar Merah Jalan HM Joni, Medan pada Selasa pagi.
Tumbangnya pohon berusia puluhan tahun ini mengakibatkan atap kanopi ambruk dan rusak parah.
Sejumlah kursi juga rusak tertimpa cabang pohon.
Akibat peristiwa itu, pelaksanaan vaksinasi dipindah ke Aula Puskesmas Pasar Merah yang berada di lantai 2.
Puskesmas tetap melayani 100 peserta vaksinasi setiap hari.
Kemungkinan tadi malam, karena kami juga tahunya baru tadi pagi.
Dan biasanya di sini tempat untuk vaksinasi.
Nah, langkah-langkahnya ya diharapkan segera mungkinlah dapat perbaikan.
Agar dapat melakukan pelayanan kembali seperti biasanya.